Lihat dulu, Bu.
Ibu cuma mau besuk aja, emangnya nggak boleh?
Kita cuma mau nengok Yusuf doang kok.
Aku berangkat ya.
Pasien ini koma akibat benturan yang sangat kuat.
Mas, dengerin aku, Mas.
Aku mohon sama kamu, Mas.
Buka mata kamu, Mas.
Jangan tinggalin aku sama Keke.
Sabar, Wulan, sabar.
Kamu gimana sih? Ngejalanin perintah saya aja nggak becus.
Yusuf itu hanya koma, dia nggak mati.
Saya nggak mau tahu.
Karena perjanjiannya, kamu harus menghabisi Yusuf.
Doa untuk ayah ya, Bu, sebelum Keke berangkat sekolah.
Boleh dong. Ayah pasti senang banget punya anak berbakti seperti kakak.
Kan ibu yang ngajarin Keke untuk berbakti sama ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama. Waalaikumsalam, Ustazah. Gimana keadaan suami kamu saat ini? Ya belum banyak perubahan, Ustazah. Mohon doanya ya. Kamu
Kepada suami selagi dia mendapat musibah.
Masya Allah, baru kali ini loh aku melihat wanita seperti kamu.
Ya, semua ini dilakukan cuma untuk mencari ridho Allah, Ustazah.
Aku bangga banget sama kamu.
Bu, kenalin ini Mas Boni.
Bagus dong kalau begitu.
Kamu memang pinter cari suami daripada si Kamila tuh adik tiri kamu.
Ah, apaan tuh?
Bu, Mas Boni ini pengusaha yang sukses.
Pokoknya ibu itu nggak usah khawatir ya, Bu.
Ibu tenang aja.
Aku itu kan gak sebodoh Kamila.
Jadi, saya boleh nikahi Foni?
Tapi saya sudah punya istri.
Istri saya itu suka aneh.
Kerjaannya tiap hari belanja terus.
Mana ada laki-laki betah kalau kayak begitu.
Kalau ibu sih kepinginnya kalian segera menikah.
Ibu nggak peduli kok kalau Foni itu jadi istri yang keberapa.
Ibu akan tunjukkan sama Kamila kalau kamu lebih pintar daripada dia.
Alhamdulillah nasi kebulnya tinggal satu.
Nggak usah dijual kali ya.
Kasih buat Keke aja di rumah.
Lu gak punya mata ya? Hah? Nyebrang.
Sembarangan. Lihat tuh, mobil gua rusak.
Jamila, ini aku ada uang.
Tolong kamu ke rumah sakit ya.
Kamu berobat ya.
Enggak Enggak perlu, aku bisa berobat di dalam. Mau berobat.
Kamila, kamu harus ke dokter.
Biar nanti ibu yang urus ya.
Akhirnya kalian bisa ketemu juga ya.
Ibu keserempet mobil tadi sedikit.
Enggak, usah, nggak apa.
Kakak di sini aja sama ibu sama ayah.
Nanti Ibu obatin sendiri ya.
Tapi nggak apa-apa sih, kaki kiri aku aja nih.
Agak sedikit sakit.
Tapi nanti aku obatin, kamu nggak usah khawatir.
Kakak ingat nggak hari ini ulang tahun ayah?
Sekarang kita doa yuk buat ayah.
Sembuhkan ayah seperti dulu.
Kakak kangen banget.
Aku mau ada ayah lagi.
Main sama ayah lagi.
Ulang tahun ya.
Sejak kamu nggak jadi menikah dengan Kamila.
Kamu itu ke mana aja sih, Tom?
Saya sudah menikah, Bu.
Tapi sampai saat ini saya tidak merasakan kebahagiaan dari pernikahan itu.
Saya tidak punya anak, istri saya keras.
Dan yang dipikirkan hanya uang, uang, uang, dan uang.
Kasian banget sih kamu, Tom.
Kamu itu harusnya punya istri yang bisa merawat kamu.
Ya, itulah makanya kenapa saya ingin sekali menikahi Kamila.
Tapi sayangnya Kamila sudah menikah.
Itulah, udah beberapa bulan ini suaminya Kamila sedang sekarat.
Dan bodohnya lagi, Kamila itu mau aja ngerawat suaminya.
Aduh ya Allah.
Sampai hari ini, saya masih mencintai Kamila.
Dan jika suaminya sudah meninggal, saya akan langsung menikahi Kamila.
Karena saya ingin mendapatkan anak dari Kamila.
Maaf Mas, aku nggak bisa terima kamu.
Aku bener-bener gak bisa ngelupain kamu, Mel.
Aku bener, aku minta maaf.
Kan udah bikin kamu sakit hati, Mil.
Oke, kalau gitu kamu minta cerai sama suami kamu.
Ya, kamu nikah sama aku.
Aku pengen punya anak dari rahim kamu, Mil.
Aku nggak akan tega ninggalin suami aku dalam keadaan musibah.
Mil, kamu itu masih muda, masih cantik.
Apa yang kamu harapkan dari suami kamu yang cacat itu, ha? Apa?
Udahlah, kamu ke pengadilan minta cerai sama dia.
Atau nggak taruh dia ke rumah sakit, atau sama suster, kamu nikah sama aku.
Mas Yusuf tetap akan menjadi suami aku.
Dan aku akan terus ngabdi sama dia.
Sekarang aku harus dagang.
Kerjaan aku masih banyak, permisi.
Aku juga bersumpah, Mil ya.
Aku mau punya anak dari kamu, Mel.
Dengar itu baik-baik.
Lihat dulu, Bu.
Aman, aman, aman, aman, baby.
Ibu cuma mau besuk aja. Emangnya nggak boleh?
Kita cuma mau nengok Yusuf doang kok.
Kalian perlu ingat, Mas Yusuf itu suami saya.
Dia bukan beban saya, dia belahan jiwa saya.
Alah, malah ceramah lagi. Berisik tau nggak?
Ya Bu, Foni udah dapat nih obatnya yang bisa dicampur ke infusnya Mas Yusuf.
Supaya dia cepat mati.
Cepat bawa obatnya ke sini.
Ibu udah gak sabar pengen ngeliat Yusuf mati.
Iya, Bu. Sebentar lagi aku sampai ya.
Teriak, teriak.
nggak akan ada yang denger
Tempat ini sepi.
Asal kamu tahu ya.
Dulu ibu kamu tidak membayar upah aku menabrak Yusuf.